Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela di kantor Kementerian Perdagangan Jakarta.
Bella, ini informasi yang menarik buat warga Indonesia, terutama terkait dengan harga minyak goreng murah ya.
Tadi informasinya ada minyak goreng kemasan harga Rp14.000.
Mungkin Bella bisa menceritakan seperti apa kemasannya, bagaimana distribusinya, dan bagaimana warga bisa mendapatkannya, dan seperti apa prosedurnya.
Mungkin Bella bisa memberikan informasi terkait hal ini. Silakan dengan laporan Anda.
Ya, betul sekali. Selamat pagi, Yuda.
Saat ini saya memang berada di kantor Kementerian Perdagangan, di mana memang menurut agenda yang sudah diberikan kepada kami hari ini.
Sekitar pukul 10 nanti dari Kementerian Perdagangan akan menggelar yaitu peluncuran.
Minyak goreng kemasan rakyat dengan harga Rp14.000 per liter begitu.
Nah, memang dari awal Zulkifli Hasan dilantik oleh Presiden Joko Widodo.
Yang diutamakan prioritasnya adalah menyelesaikan permasalahan minyak goreng yang semakin panas di Indonesia.
Nah, saya ingin menunjukkan sedikit bagaimana bentuk dari minyak goreng yang ada nantinya didistribusikan di masyarakat begitu.
Bentuk kemasannya seperti ini, Yuda. Anda bisa melihat memang kemasannya ini sudah di packing.
Begitu dengan pihak kementerian. Jadi dari pasar ataupun penjual di pasaran tidak perlu menyiapkan plastik-plastik ataupun karet untuk nantinya menjual minyak goreng kemasan.
Yang akan didistribusikan dengan cepat oleh pihak dari Kementerian Perdagangan begitu.
Namun yang saya lihat adalah di mana harga dari 14 liter ini masih ditempel, Anda bisa melihat dengan stiker.
Jadi nanti dengan sangat mudah bisa saja dibuka ataupun dicopot dengan masyarakat begitu.
Namun tadi saya juga sempat mengkonfirmasi dengan beberapa petugas yang ada di sini ataupun humas dari Kementerian Perdagangan.
Nanti ia juga akan merapihkan ataupun mengevaluasi kembali untuk dari kemasan-kemasan yang ada untuk nanti segera didistribusikan di masyarakat.
Memang Zulhas juga menyebutkan kemarin dalam rapat DPR RI pertama kalinya perdana dengan Komisi 6.
Yang menyebutkan sudah mulai meluncurkan kemasan ini 14.000 selama sebanyak 1 liter begitu.
Nantinya untuk distribusi ataupun untuk stok-stoknya seperti apa, kami akan menanyakan nanti sekitar pukul 10 kepada pihak yang terkait, yaitu dari Kementerian Perdagangan sendiri, yaitu Bapak Zulkifli Hasan begitu.
Namun saya juga bisa mengatakan bahwa memang yang diprioritaskan untuk stok-stok minyak kemasan ini adalah di daerah Jawa dan Bali.
Namun Zulhas juga kemarin juga menyebutkan akan segera mendistribusikan ke seluruh Indonesia.
Nah, tadi saya juga sempat mampir ke beberapa pasar yang ada di Jakarta, salah satunya Pasar Gondangdia di Jakarta Pusat.
Tadi juga sempat saya berbincang dengan beberapa pedagang.
Kalau dari pedagang sendiri memang mereka sangat mendukung adanya minyak-minyak kemasan yang sudah di packing dengan nantinya baru distribusikan ke masyarakat.
Karena ia dari kemarin mengeluhkan banyaknya produk-produk dari minyak curah ini belum di packing begitu.
Jadi hanya diberikan per galon, jadi mereka harus menyiapkan lagi dengan pengeluaran dari plastik, dari karetnya sendiri.
Nah, kali ini memang dari Kementerian Perdagangan meluncurkan.
Dengan sudah berbentuk kemasan begitu.
Nah, tadi saya juga sempat berbincang dengan beberapa pembeli.
Ia juga sudah menyatakan bahwa sudah tidak sabar begitu untuk membeli minyak-minyak yang sudah dibilang cukup murah.
Karena memang kalau misalnya kita melihat sendiri 2 liter minyak sekarang harganya sekitar di atas Rp50.000 hingga Rp85.000.
Tadi saya sempat mengecek di Pasar Gondangdia.
Yuda, dari Zulkifli Hasan juga sendiri nanti akan sekitar pukul 10 akan menyebutkan di mana saja titik-titik pasar yang akan.

Dan memang sejak awal ia dilantik.
Sejak awal mereka Kementeri Agama ini dilantik, memang Zulkifli Hasan juga sudah memaparkan bahwa memang harga-harga pokok.

sejak awal iya dilantik
memang zulkiflias juga sudah memaparkan bahwa memang harga harga pokok akan segera diturunkan
Ataupun mengecek langsung harga-harga pokok di pasar.
Menurut para pedagang memang akhir-akhir ini harga pokok yang kemarin sempat naik seperti harga ayam, harga daging.
Sekarang sudah mulai turun dari harga daging awalnya Rp150.000 sekarang sudah menjadi Rp135.000.
Namun untuk harga dari bawang merah dan juga cabai sampai saat ini memang masih cukup tinggi begitu.
Baik Bella, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.